Warga tetap berbondong-bondong datang ke tempat pemakaman umum Rangkah, Surabaya, Jawa Timur untuk
Membersihkan makam sekaligus mengirim doa bagi anggota keluarga yang sudah meninggal dunia.
Bagi warga, datang ke TPU adalah tradisi yang dilakukan setiap tahun menjelang Ramadan. Warga
Mengaku tetap menjalankan tradisi ini dengan menjaga diri dari ancaman COVID-19.
Kondisi seperti ini nggak takut, Bu, dengan penularan, Bu?
Meski demikian, jumlah peziarah untuk tahun ini jauh menurun drastis dibandingkan tahun lalu.
Oh, sepi total. Kok bisa, Bu? Lebih banyak tahun kemarin. Ujungnya kan biasanya kan kurang 2 minggu, 1 minggu kan sudah banyak sudah.
Di pemakaman umum Kampung Rawarokok, Purwakarta, Jawa Barat. Meski COVID-19
Tengah mewabah, tempat pemakaman umum ini masih ramai dikunjungi warga. Warga yang
Berziarah mengatakan selain menjelang puasa, kegiatan ziarah juga dilakukan jelang datangnya.
Hari Raya Idul Fitri. Sementara suasana sunyi terlihat di lahan pemakaman umum Poncol.
Ciputat, Tangerang Selatan. Hanya terlihat beberapa warga sedang melakukan ziarah ke makam keluarganya.
Beberapa warga memilih tetap berziarah, namun tetap melakukan langkah antisipasi dengan menggunakan
Masker. Sebelumnya, Wakil Ketua Umum Majelis Ulama Indonesia Zainut Tauhid Saadi meminta umat muslim.
Untuk meniadakan ziarah kubur yang biasa dilakukan menjelang bulan Ramadan demi menghindari penularan.
Virus corona. Zainud menuturkan di tengah masa pandemi saat ini, kaum muslim bisa mengirimkan doa bagi arwah.
Tim Liputan CNN Indonesia.